Dan untuk mengetahui situasi terkini di jalur Cikarang Utama, kami akan ajak Anda untuk mengikuti laporan dari koresponden kami, ada Femi Afriyadi yang saat ini di gerbang tol Cikarang Utama.
Selamat malam Femi, apakah arus mudik kalau bisa dibilang ya dalam libur panjang kali ini sudah terlihat di gerbang tol Cikarang Utama nih?
Ya, selamat malam Budi. Seperti yang Anda lihat mungkin di belakang saya, antrian kendaraan sudah mulai terlihat di gerbang tol Cikarang Utama ini.
Tapi satu hal yang menjadi fokus dari antisipasi sejumlah stakeholder yang akan mengantisipasi kelancaran arus lalu lintas di jalur tol Jakarta Cikampek ini, Budi, adalah berfokus pada Brebes Timur atau Brexit yang kita kenal beberapa waktu lalu.
Di mana ada kejadian yang kurang menguntungkan bagi para pemudik.
Untuk itu, di sejumlah titik di sepanjang jalur tol Cikampek Jakarta ini, Budi, sudah dipersiapkan beragam antisipasi.
Memang masih terlihat lancar walaupun volumenya sudah bertambah. Kalau bicara angka sekarang sudah mencapai 65 ribu kendaraan yang keluar dari gerbang tol Cikarang Utama ini, Budi.
Dan 13 gardu tol masih beroperasi.
Antisipasi untuk preventive action yang dilakukan oleh gerbang tol Cikarang Utama ini adalah menyiapkan.
Petugas masing-masing di setiap gardu untuk sistem jemput kendaraan.
Artinya sistem tapping akan diambil oleh petugas itu untuk membantu kendaraan-kendaraan yang mengantri.
Jika memang ada 15 kendaraan yang mengantri hingga ke belakang, maka ini akan dilakukan skenario selanjutnya, yaitu pengalihan arus lalu lintas di gerbang Cikarang Barat 3 menuju ke Cikarang Barat 1.
Untuk kemudian kembali masuk ke jalur tol Jakarta Cikampek menuju ke Cipali ataupun juga menuju ke Brebes.
Ini antisipasi-antisipasi yang dilakukan untuk sementara, Budi, di Cikarang Utama ini.
Kondisi di jalur tol dalam kota sendiri masih lancar.
Memang ada skenario di kilometer 19 saat ini untuk mengantisipasi kendaraan yang semakin tinggi volumenya melaju ke arah Cikarang Utama.
Bagaimana prediksi pihak otoritas jalan tol ini menghadapi puncak dari arus mudik libur Lebaran Idul Adha kali ini nih?
Apa kemudian kapan prediksinya nih, Femi?
Ya, kalau bicara prediksi tadi saya sudah berbincang dengan kepala gerbang tol Cikarang Utama ini.
Herfian, dia mengatakan bahwa prediksinya akan terjadi pada malam hari ini.
Tapi jika melihat jika pukul 20 lebih 30 menit ini kondisinya masih lancar karena memang prediksi jumlah kendaraan sendiri adalah sebanyak 107 ribu kendaraan.
Ini masih 65 ribu kendaraan, artinya ini kondisi masih dikatakan normal, Budi.
Tapi ini tidak menutup kemungkinan.
Besok ini akan bisa menjadi puncak dari arus lalu lintas kendaraan.
Mengingat ini juga ada antisipasi-antisipasi agar tidak lagi kecolongan seperti Idul Fitri yang lalu, Budi.
Makanya untuk ini mekanismenya sudah diatur secara terstruktur baik di setiap titik-titik yang merupakan menjadi rawan bagi kendaraan-kendaraan.
Seluruh stakeholders termasuk Korlantas sendiri juga sudah berkoordinasi agar tidak terjadi kondisi-kondisi yang tidak diinginkan.
Seperti nanti ada display dengan mobil yang dipersiapkan untuk memantau kondisi.
Jalan di depannya dan juga nanti himbauan untuk mengisi BBM tidak hanya di jalur ataupun di rest area saja.
Karena ini memang menjadi salah satu hal penyebab kemarin kondisi-kondisi di Brexit terjadi.
Ini yang sudah dipersiapkan sejauh ini, Budi.
Femi, yang terakhir, skenario dari otoritas sendiri sudah dilakukan dan sudah langkah preventif sudah dilakukan juga.
Tapi apakah ada himbauan dari otoritas sendiri kepada masyarakat yang ingin melewati libur panjang kali ini dengan pulang kampung?
Ya, memang ada himbauan-himbauan yang secara khusus disampaikan.
Kita kembali lagi berfokus pada kejadian yang lalu, pada Idul Fitri lalu.
Jika kondisi tersebut cukup membawa pengaruh atau membawa trauma bagi para pemudik yang khususnya melewati jalur ini. Oh iya.
Itu tadi Budi, seluruh stakeholder sudah berkoordinasi untuk pengemudi yang akan melewati jalur ini.
Disarankan untuk mengisi BBM lebih awal begitu sebelum masuk ke dalam kendaraan ini.
Dan juga himbauan-himbauan untuk tidak selalu melewati jalur tol Cikampek atau Cipali, Budi.
Karena memang ada alternatif jalur yang kemudian bisa dimanfaatkan.
Seperti jalur tengah atau Pantura atau ke selatan sekalipun.
Ini himbauan-himbauan yang disampaikan agar tidak terjebak dalam kemacetan.
Khususnya yang ada di Brebes Timur yang menjadi salah satu titik rawan untuk kemacetan. Budi.
Baik, terima kasih Femi Afriyadi yang melaporkan langsung dari gerbang tol.
Cikarang Utama di Cikampek.